Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan tunjangan hari raya untuk aparatur sipil negara.
TNI, Polri, dan pensiunan bisa dibayarkan paling lambat Jumat 15 Mei 2020.
Sebesar Rp29,382 triliun.
Dalam rangkaian penjelasan kondisi stabilitas sistem keuangan melalui video conference Senin siang,
Menteri Keuangan sekaligus Ketua KSSK mengatakan peraturan pemerintah tentang tunjangan hari raya tersebut.
Sudah ditandatangani oleh Presiden dan peraturan Menteri Keuangan juga sudah keluar.
Sri Mulyani menjelaskan pihaknya saat ini sedang mempersiapkan satuan kerja atau satker.
Untuk melakukan pembayaran THR ini.
Dan diharapkan dapat dilakukan secara
Serentak paling lambat pada hari Jumat 15 Mei 2022.
Adapun untuk jumlah pembayaran THR.
Sri Mulyani membeberkan THR dari ASN.
Pemerintah pusat, TNI, Polri.
Sebesar Rp6.775 triliun.
THR untuk pensiunan.
Sebesar 8,708 triliun.
Dan untuk ASN daerah.
Sekitar Rp13,898 triliun.
Sri Mulyani kembali menjelaskan.
THR ini diberikan hanya untuk pelaksana.
Dan seluruh TNI Polri.
Hakim dan hakim agung.
Yang setara dengan jabatan di bawah eselon.
THR tadi.
PP-nya sudah dikeluarkan oleh Bapak Presiden.
Atau sudah ditandatangan.
Dan PMK juga sudah keluar.
Kami sekarang sedang melakukan persiapan.
Dengan seluruh satker.
Untuk eksekusi pembayaran THR ini.
Kita harapkan akan bisa dilakukan.
Serentak paling lambat.
Adalah pada hari Jumat ini.
Yaitu tanggal 15 ya.
kalau nggak salah

Ribuan pekerja di Jawa Timur.
Terancam tidak menikmati.
Tunjangan Hari Raya atau THR tahun ini.
Pandemi COVID-19 yang belum menunjukkan.
Menjadi alasan utama.
Kepala Dinas Tenaga Kerja Provinsi Jawa Timur,
Himawan Estu mengakui.
Situasi saat ini di tengah pandemi COVID-19.
Menjadikan iklim ketenagakerjaan.
Dampak pandemi dirasakan.
Di banyak sektor usaha.
Akan ada banyak aduan.
Yang masuk ke institusinya.
Terkait permasalahan THR.
Permasalahan sebenarnya sudah muncul.
Ketika sampai Mei ini.
Ada total lebih dari 45.000 pekerja.
Dari 766 perusahaan di Jawa Timur.
Mengalami pemutusan hubungan kerja.
Atau PHK dan dirumahkan.
Dalam diskusi yang digagas LBH Surabaya,
Pengusaha wajib membayarkan THR.
Dalam kondisi-kondisi yang tertentu.
Itu keluarlah surat-surat edaran, surat.
Yang kemudian menjadi
Pengaman terhadap konsep.
Bagaimana THR itu dibayar.
Saya kira teman-teman juga sudah tahu.
Bahwa ada surat edaran yang sudah keluar.
Itu yang jauh-jauh hari.
Saya sudah pikirkan bahwa.
Pasti akan ada surat edaran.
Prinsipnya besarannya sudah jelas.
Tetapi cara bayarnya.
Dalam konstruksi COVID hari ini.
Maka polanya itu adalah.
Kalau ada persoalan.
Kalau nggak ada persoalan ya nggak apa-apa.
Surat edaran Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Ditandatangani pada 6 Mei 2020 ini.
Berisi tentang pemberian THR.
Di masa pandemi COVID-19.
Tidak diatur bagaimana cara pembayarannya.
thr diberikan bisa dalam bentuk kesepakatan dan perusahaan terhadap pengguna dan pengguna yang berpengaruh di dalam konstruksi covid sembilan belas ini berisi tentang pemberian thr di masa pandemi covid sembilan belas
yang berisi dalam bentuk kesepakatan dan perusahaan terhadap pengguna dan pengguna yang berpengaruh di dalam konstruksi covid sembilan belas
lembaga bantuan hukum surabaya
habibus salihin menilai
Surat edaran Menaker Trans itu.
Rawan dimanipulasi pengusaha.
Kita sudah mengetahui.
Terkait dengan masalah surat edaran.
Yang dikeluarkan oleh menteri yang kemudian.
Hari ini banyak sekali.
Peluang-peluang dan juga akan banyak.
Sekali kesempatan-kesempatan oleh pengusaha.
Akan dibuat suatu alasan.
Walaupun pada
Nyatanya banyak sekali perusahaan-perusahaan yang dengan tanda kutip masih mampu.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa meminta seluruh perusahaan di Jatim.
Membayar tunjangan hari raya atau THR kepada pekerjanya.
Tak hanya bagi karyawan aktif, THR juga wajib diberikan baik kepada pekerja.
Yang terkena pemutusan hubungan kerja maupun yang dirumahkan.
Untuk mengawasi pembayaran THR, Gubernur Jatim telah memerintahkan Disnakertrans Jatim.
Mendirikan posko pengaduan terkait THR.
Bagi korban PHK dan para pekerja yang tidak mendapat THR,
Bisa mengadu dan melaporkan perusahaannya di posko ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Surat edaran Menteri Ketenagakerjaan tentang pelaksanaan pemberian tunjangan hari raya.
Menuai polemik, surat edaran memperbolehkan pengusaha menyicil.
Atau menunda pembayaran THR sesuai waktu yang disepakati bersama.
Serikat pekerja menuding pemerintah berpihak pada pengusaha.
Dan membiarkan buruh bernegosiasi sendiri atas nasib THR-nya.
Dan malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Skype.
Ada Mbak Nining Elitos, Ketua Umum Konfederasi Kongres Aliansi Buruh Indonesia atau KASBI.
Selamat malam, Mbak Nining.
Selamat malam, Mbak.
Oke, dan melalui sambungan telepon ada Bu Dinar Titus Yogaswitani,
Direktur Pengupahan Dijen PHI dan Jaminan Sosial Kementerian Ketenagakerjaan.
Selamat malam Bu Dinar.
Selamat malam, Mbak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bu Dinar.
Dan ada juga sudah bergabung bersama dengan kita Pak Haryanto.
Ketua Bidang Ketenaga Kerjaan dan Jamsos Apindo.
Selamat malam Pak Haryanto.
Selamat malam Pak Haryanto.
Selamat malam, Mbak.
Oke, dan terakhir yang juga sudah bergabung.
Ramai sekali malam ini kita akan membahasnya bersama dengan Mas Arief Maulana.
Direktur LBH Jakarta.
Selamat malam, Mas Arief.
Ya, selamat malam, Mbak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya akan langsung ke Bu Dinar terlebih dahulu.
Bu Dinar, Menteri Tenaga Kerja mengeluarkan surat edaran berisi tentang pelaksanaan pemberian tunjangan hari raya.
Di mana di situ pengusaha memiliki pilihan untuk tetap membayarkan THR.
Namun bisa dicicil ataupun ditunda.
Sebetulnya apa pertimbangan dari
Menaker mengeluarkan surat edaran tersebut, Bu Dinar?
Dalam masa pandemi COVID ini, kita dapat melihat dan merasakan sendiri dampaknya.
Tidak hanya pada masalah kesehatan.
Tapi juga meluas sampai ke bidang sosial, politik, sampai ke ketenagakerjaan.
Terlebih ketika pemerintah saat ini memutuskan adanya PSBB.
Jadi banyak perusahaan yang tidak bisa melaksanakan usahanya.
Bahkan ada sampai yang merumahkan.
Dalam kondisi seperti ini banyak perusahaan.
Pekerja tentunya pasti akan sangat dirugikan.
Karena memang tidak bisa mendapatkan penghasilan lagi.
Oleh karena itu dan kondisi seperti ini.
Biasanya menjelang THRC ini kan kita selalu mengeluarkan surat edaran. Ya.
Di mana surat edaran itu mendukung ketentuan undang-undang.
Ketentuan PP Peraturan Pemerintah Nomor 78 tahun.
Dan Permen nomor 6 tahun 2016.
Nah, dalam kondisi ini memang tidak persis sama dengan SE.
Dengan surat Permenaker. PP.
Tidak dengan sama PP.
Maka ada SE yang isinya agak dimudahkan, meringankan dua belah pihak.
Namun isi dari PPSE sekarang ini melindungi kedua belah pihak.
Pekerja bisa menerima haknya penuh.
Meskipun waktunya agak longgar.
Pengusaha juga meskipun wajib membayar penuh.
Tapi diberikan kelonggaran waktunya.
Ya, Bu Dinar, Anda mengatakan bahwa ini meringankan kedua belah pihak.
Namun serikat pekerja melihat surat edaran ini sebagai bentuk keberpihakan pemerintah kepada pengusaha.
Bagaimana tanggapan dari Kemenaker, Bu Dinar?
Sebenarnya kan kita sudah melihat kondisi usaha kan semuanya kan radikal jatuh, termasuk pengusaha.
Pengusaha, waktu kami sudah berdialog dengan pengusaha.
Dengan beberapa sektor pengusaha, dengan SP.
Semua mengatakan masing-masing.
Pekerja merasa dia menuntut menunggu THR karena selama ini dia tidak bekerja atau malah dirumahkan.
Tidak menerima upah.
Di lain pihak pengusaha tidak bisa membayar lagi karena kondisinya memang lagi jatuh seperti ini.
Nah, dengan kondisi yang dua-dua tidak nyaman terus.
Pemerintah mencari jalan yang pas, jalan yang tengah.
Jadi tetap dibayar pekerjanya, dibayar THR-nya.
Tapi juga diberikan kemudahan pengusaha untuk tetap membayar THR.
Namun dalam waktu yang agak longgar sampai bisa dicicil atau bisa ditunda.
Saya akan tanya ke Mbak Nining Elitos sebagai perwakilan dari Serikat Pekerja.
Tadi sudah mendengar penjelasan dari Ibu Dinar bahwa ini sebetulnya surat edaran dibuat untuk meringankan.
Dan juga melindungi kedua belah pihak dan Kemenaker tetap memastikan agar pengusaha tetap membayar.
THR yang memang semestinya menjadi hak para pekerja.
Namun Anda dan juga teman-teman tampaknya keberatan.
Apa betul seperti itu, Mbak Nining?
Ya, pertama saya mau menyampaikan dalam situasi krisis ekonomi dan kesehatan.
Di mana kaum buruh adalah sebagai roda perekonomian, kemudian dihantam.
Apakah surat edaran pertama COVID-19 tentang upah buruh bisa dinegosiasikan?
Kemudian berlomba-lomba pengusaha merumahkan buruhnya dengan
Terus kemudian ditambah lagi kita sangat menyayangkan dan sangat keberatan.
Surat edaran Kementerian Tenaga Kerja tentang tunjangan hari raya.
Padahal kita tahu esensi dari surat edaran itu kan tidak berlaku.
Apalagi merubah aturan yang lebih tingginya yang sangat mendasar.
Kita tahu Permenaker 06 tahun 2016.
Tunjangan hari raya itu kan diwajibkan diberikan kepada pekerjanya.
Nah, terus kemudian kita tahu bahwa dalam situasi sulit dan kemudian krisis ini semakin dalam.
Justru pemerintah kita melepaskan tanggung jawabnya.
Dan kemudian menyerahkan antara buruh dengan pengusaha.
Di mana kita tahu relasi antara buruh dengan pengusaha selama ini adalah sangat tidak imbang.
Nah, ini yang kemudian lagi-lagi pemerintah membuat surat edaran.
Yang bertentangan dengan aturan hukum.
Yang ada, baik undang-undang maupun peraturan Permenaker itu sendiri.
Ini kan sangat tidak konsisten.
Di mana kita tahu bahwa buruh yang sedang dirumahkan.
Terus kemudian tunjangan hari raya itu kan pendapatan non upah gitu ya.
Dan itu diwajibkan. Kenapa hari ini kemudian pemerintah tidak konsisten dengan aturan yang selama ini berlaku?
Kalau dikatakan bahwa pengusaha untuk melindungi para pengusaha.
Kita tahu kebijakan ekonomi jilid 1 sampai 16 itu banyak memberikan stimulan terhadap para pengusaha.
Begitu juga krisis kemarin kan gitu yang kita hadapi hari ini.
Belum lagi kita tahu banyak pengusaha yang tidak transparan, tidak terbuka kepada pekerjanya.
Dan hanya memanfaatkan momentum ini gitu.
Pemerintah kita melihatnya terkesan bang terlihat betul gitu ya.
Tidak melindungi, bahkan melepaskan tanggung jawabnya.
Menyerahkan itu adalah antara buruh dengan pengusaha.
Padahal kita tahu berapa juta sih buruh yang berserikat.
Dan mayoritas adalah hari ini masih banyak tidak berserikat.
Yang ada organisasi serikatnya saja memperjuangkannya tidak mudah gitu.
Apalagi diserahkan antara pengusaha.
Dan itulah pentingnya hadirnya pemerintah bagaimana melindungi yang lemah.
Oke, oke. Saya akan tanya ke Pak Haryanto sebagai ketua.
Bidang Ketenaga Kerjaan Apindo.
Pak Haryanto sebagai perwakilan dari pengusaha.
Dengan adanya surat edaran ini pengusaha merasa diuntungkan tidak sih sebetulnya?
Pertama-tama saya kira kita semua merasa prihatin ya dengan adanya pandemi ini.
Kedua, saya kira, halo?
Ya, ya, silakan Pak.
Kedua, saya kira surat edaran tersebut sebetulnya tidak merubah aturan apa pun.
Itu kan surat edaran dalam rangka COVID. Pengantarnya juga jelas mengenai COVID.
Dan kita juga merasa tidak diuntungkan.
Tanpa surat edaran itu pun pengusaha pasti berunding dengan pekerjanya.
Karena nggak mampu kan.
Karena bayangkan saja mendadak apa yang kemarin mereka sedang bangun, sedang rekrut orang.
Mendadak kolaps ke titik nol. Bagaimana?
Jadi saya kira ini kita tidak perlu.
Apa ya, tidak perlu mendramatisir. Ini kejadian sangat parah.
Kenapa pemerintah melepaskan? Ya karena pemerintah tidak sanggup menanggung ini seperti di negara negara tetangga kita.
Karena keuangan negara kita kan juga nggak longgar.
Gitu kan. Beda dengan Singapura, Malaysia yang semua dibayarin supaya ekonomi cepat tumbuh.
Kalau pemerintah mampu ya pasti semua dibayar dulu oleh pemerintah.
Jadi saya kira kita tidak perlu mempersoalkan ini.
Karena mayoritas pekerja sebetulnya sudah tahu persis bahwa kalau kondisinya perusahaannya mendadak tidak ada pekerjaan, dia nganggur, dia.
Dia juga bisa mengerti bahwa itu dirumahkan dulu sementara THR-nya dibayar 2-3 kali ya atau gini.
Pasti bisa mengerti.
Pak Haryanto, apa yang bisa menjamin dan juga menjadi jaminan begitu untuk para serikat pekerja?
Dan juga para pekerja bahwa kalau memang penundaan pembayaran THR itu memang betul-betul bisa disepakati antara para pekerja dengan para pengusaha.
Apa yang bisa menjamin pengusaha itu tidak mangkir untuk nantinya membayar THR?
Saya kira aturannya kan masih jelas.
Kalau belum Permenakernya itu kan jelas untuk masalah THR.
Ini kan cuma surat edaran.
Jadi saya kira kuncinya itu adalah sekarang itu kita lihat.
sekarang itu kita lihat historis saja
Sekian puluh tahun ke belakang, ada nggak yang mangkir bayar THR?
Itu saja kan? Kenapa ada masalah satu tahun juga bukan salah pengusaha? Kenapa diributkan?
Kalau pengusahanya dan pekerjanya mau berunding, kenapa orang teriak-teriak?
Ini kan malah memperkeruh keadaan, makin memperuncing.
Kalau orangnya mau berunding dibayar THR-nya.

Dan saya kira ada juga yang membayar tepat waktu kok.
Cukup banyak yang membayar tepat waktu.
Oke, artinya tidak semuanya begitu ya.
Kalau dari data Anda, dari data Apindo sebetulnya berapa persen?
Tidak.
Ya, Pak Haryanto, kalau dari data Apindo berapa persen perusahaan yang kesulitan membayar THR?
THR.
Pak Haryanto, dari data Apindo berapa persen perusahaan yang memang kesulitan untuk membayar THR dan mempertimbangkan opsi untuk menyicil ataupun menunda pembayaran?
THR, Pak Haryanto? Sekarang ini kan kita sedang
Mendata juga karena kan periode pembayarannya kan dari tanggal 8 sampai tanggal 15 kan ya. Jadi.
Sekarang ini, tapi saya kira sih paling juga yang bisa membayar full mungkin juga memang mungkin.
20-30% masih bisa membayar full, mungkin sisanya mencicil. Dan selama ini historis kan.
Juga nggak ada yang nggak membayar THR tiap tahun. Sekian puluh tahun kan emangnya ada yang.
Nggak membayar THR terus ribut-ribut. Kan nggak ada. Yang melarikan diri ada tuh pengusaha asing.
Melarikan diri. Serikatnya juga nggak ngejar-ngejar. Itu kan juga lucu gitu. Oke.
Saya akan tanya ke Mas Arief sebagai Direktur LBH Jakarta. Kalau tadi Pak Haryanto mengatakan.
Bahwa ini sebetulnya tidak perlu dibesar-besarkan karena memang sudah ada terjalin.
Ataupun dialog negosiasi antara serikat pekerja di beberapa perusahaan dengan beberapa pengusaha.
Namun kalau misalnya kita lihat dari segi hukum begitu Mas Arief, apakah kemudian surat edaran ini
Memiliki ketentuan hukum, memiliki kekuatan hukum yang memang harus dipatuhi oleh pengusaha?
Ya, pertama, ya kita semua prihatin terhadap dampak COVID ini ya. Seluruh rakyat Indonesia ini terdampak.
Dan kalau kita melihat siapa

Pengusaha yang bisa mendapatkan relaksasi dari bank, bisa mendapatkan relaksasi pajak dari pemerintah, dan banyak sekali stimulus yang sudah diberikan.
Tapi untuk buruh ini saya tidak melihat itu.
Kalau kita lihat surat edaran sebelumnya, yang pertama, itu juga relaksasi kepada perusahaan untuk bisa menegosiasikan upah dan waktu kerja kepada pekerjanya.
Sekali lagi yang dilemahkan adalah kelompok rentan.
Kalau kita bicara stimulus, mestinya yang pertama kali mendapatkan adalah buruh.
Mereka yang rentan dulu. Ini poin penting ya.
Dan dalam filosofi negara hukum, ya dalam negara kita ini ya fungsi negara itu melindungi rakyatnya, memastikan rakyatnya sejahtera, selamat dari pandemi COVID ini.
Bukan kemudian nanti kelaparan, tidak bisa membiayai kebutuhan pokok, nggak bisa bayar kontrakan dan lain sebagainya.
Dan saya pikir THR ini akan sangat membantu bagi buruh.
Apalagi negara hari ini tidak mampu memberikan jaminan sosial, bantuan sosial ketika PSBB.
Meskipun kita sudah deklarasi bahwa ini bencana nasional, juga tidak dikasih oleh negara.
Negara ini sebetulnya sedang absen untuk menjalankan fungsinya.
Tetapi kemudian kita lihat malah kemudian menerbitkan surat edaran yang memberikan ruang bagi.
Pengusaha untuk kemudian menunda kewajiban pembayaran THR yang secara undang-undang dalam PP 78 dan juga Peraturan Menteri Nomor 6 Tahun 2016.
Itu harus dibayarkan 100% maksimal 7 hari sebelum hari raya.
Dan sekali lagi ini tujuannya untuk membantu.
Apalagi dalam situasi yang sangat sulit seperti ini, buruh akan sangat terbantu ketika pengusahanya, ya bos-bosnya begitu.
ya itu bisa membantu
Yaitu bisa memberikan bantuan.
Di tengah negara tidak bisa memberikan bantuan sosial.
Itu yang pertama.
Yang kedua terkait dengan hukum.
Dari sisi hukum, surat edaran itu tidak boleh bertentangan dengan peraturan di atasnya.
Ada PP 78, ada peraturan Menteri Nomor 6 tahun 2016 yang itu sudah jelas mengatur ya bahwa tidak ada ruang negosiasi untuk pembayaran THR.
Karena sekali lagi kembali ke filosofinya dan tujuan THR itu.
Dengan kondisi hari ini mestinya ya THR dibayarkan sesuai dengan ketentuan.
Nah, kalau ini ya bicara secara sosiologis dalam prakteknya tidak ada surat edaran ini saja, THR itu dalam kondisi normal.
Itu sering kali diabaikan, tidak dibayarkan oleh pengusaha, khususnya pengusaha-pengusaha nakal ya.
Saya yakin tidak semua pengusaha seperti itu.
Di beberapa tahun terakhir LBH Jakarta ini menerima pengaduan terkait dengan THR.
Kalau tadi disampaikan tidak pernah ada THR tidak dibayarkan, oh tidak Pak, kami punya datanya.
Tahun lalu ada 64 pengaduan ya, 2 tahun yang lalu 64 pengaduan dengan ribuan buruh, 1.400 buruh ya.
Itu dari 64 itu, 34 THR-nya tidak dibayar sama sekali.
Sisanya dibayar sebagian.
Dan ada persoalan mengenai proses begitu.
Nah, ini bukti jelas bahwa pelanggaran THR itu sering terjadi meskipun situasinya normal.
Artinya Mas Arief, ya.
Ini akan sangat dimungkinkan lebih lagi pelanggarannya karena direstui dengan surat edaran ini.
Negara justru memberikan ruang bagi pengusaha-pengusaha, khususnya mereka ini ya pengusaha nakal, untuk lari dari tanggung jawab.
Bernegosiasi sendirilah. Persoalannya yang spesifik lagi adalah tidak semua buruh bisa bernegosiasi. Kita tahu posisinya rentan.
Dan di bawah pengusaha.
Tidak mungkin. Kemudian yang.
Seringkali terjadi adalah buruh.
Dipaksa untuk menerima keputusan perusahaan.
Ya, bahkan kalau tidak mau terima.
Dimutasi atau di PHK.
Ini tentu akan sulit bagi buruh.
Jadi mestinya surat edaran.
Ini menurut saya mestinya dicabut.
Dan laksanakan saja ketentuan.
Peraturan Menteri Nomor 6 Tahun 2016.

Tidak bisa menjalankan.
Nanti kita akan tanya.
Ke pemerintah dan juga ke pengusaha.
Bahwa sebetulnya surat edaran.
Ini ternyata bertentangan dengan
Peraturan perundang-undangan dan juga.
Peraturan pemerintah yang sudah dibuat.
Dan apakah memang betul
Kalau melihat ke kasus kasus sebelumnya.
Aduan-aduan yang diterima oleh LBH Jakarta ini.
Ternyata masih ada pengusaha-pengusaha nakal.
Yang tidak membayarkan THR-nya. Apa jawaban pengusaha?
Dan juga jawaban dari pemerintah.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Cast akan kembali.
Tetap bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News.
Newscast dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Ada Bu Dinar Titus Yogaswitani.
Direktur Pengupahan Dirjen PHI Kemnaker.
Dan ada Pak Haryanto.
Ketua Bidang Ketenaga Kerjaan Apindo.
Kemudian ada juga Mbak Nining Elitos.
Dan ada Mas Arief Maulana.
Direktur LBH Jakarta.
Saya akan langsung bertanya ke Bu Dinar.
Bu Dinar tadi sebelum break.
Mas Arief sudah menjelaskan bahwa di LBH ini.
Kalau menurut dari segi hukumnya.
Ini sebetulnya tidak ada ruang negosiasi.
Berdasarkan PP 78 tahun 2015.
Tentang pengupahan dan juga Permenaker.
nomor enam tahun dua ribu enam belas
Di mana di situ harusnya.
Pengusaha memang membayarkan.
THR satu pekan.

Dan surat edaran kalau menurut segi hukum ini.
Tidak memiliki ketetapan hukum.
Ataupun memiliki kekuatan hukum.
Sehingga memang pemerintah harusnya.
Tidak bertentangan antara surat edaran.
Dengan PP 78 tahun 2015.
Bu Dinar, apa jawaban Anda?
Tujuan dari SI ini kan memberikan pedoman.
Dalam pelaksanaan pemberian THR.
Dalam masa pandemi ini.
Jadi karena kondisinya sangat tidak nyaman.
Sangat tidak biasa.
Bagi pengusaha untuk membayar.
Agak boleh dicicil.
Tapi jumlahnya tetap.
Tidak merubah, karena tidak boleh.
Kurang berapapun nilai THR.
Haknya tadi harus diberikan penuh.
Pada pekerja. Cuman karena
Saat ini sedang krisis.
Sedang kesulitan, diberikan kesempatan.
Untuk mengulur waktu sedikit.
Artinya tidak mengurangi hak pekerja.
Sebenarnya, karena tidak boleh kurang dari itu.
Oke, Bu Dinar, tadi Anda mengatakan.
Memberikan kemudahan kepada pengusaha.
Padahal pengusaha sudah mendapatkan stimulus.
Dan juga relaksasi ekonomi dari
Pemerintah pusat. Yang paling terdampak.
Sebetulnya kelompok rentan adalah buruh.
Yang harusnya diberikan.
Stimulus itu adalah buruh sebetulnya.
Yang diberikan kemudahan. Bagaimana ini, Bu Dinar?
Iya, pekerja kan juga.
Sudah dapat stimulus juga.
Ada pembayaran PPh, ada.
Kemudian bayar listrik pengurangan.
Iuran banyak hal. Dan di
Dalam se ini kan tidak menghilangkan.
Mendapatkan hak penuh.
Dan pengusaha yang tidak membayar.
Itu kena sanksi seperti kata.
Ali tadi ya. Pak Pak Arif. Arif.
Pengusaha tidak membayar.
Kena sanksi.
Dan kena denda itu betul.
Cuman dalam kondisi kalau dia bisa.
Betul-betul kondisinya lagi jatuh.
Lagi tidak mampu dibuktikan dengan.
Laporan keuangan yang laporan yang.
Transparan itu, maka dia.
Agak beri kesempatan agak.
Tapi bukan jumlahnya, jumlahnya tetap.
Wajib dibayar penuh. Oke.
Saya akan tanya ke Pak Haryanto. Pak Haryanto.
Sebagai perwakilan dari pengusaha tadi.
Mas Arief Maulana mengatakan bahwa LBH.
Jakarta menerima pengaduan tahun.
Lalu pada saat kondisi perekonomian.
Baik-baik saja dan belum ada pandemi.
Ini LBH Jakarta menerima
Aduan, di mana ada 34 aduan itu.
Pekerja tidak dibayarkan THR-nya.
Artinya pada saat kondisi normal pun.
Ada pengusaha yang.
Tidak membayarkan THR. Bagaimana dengan kondisi
Yang sekarang bagaimana Anda menjamin itu?
Ya, Mbak, jumlah
Perusahaan di Indonesia itu yang terregister.
Di Kementerian Tenaga Kerjaan.

Ya, kalau dari segitu banyak.
Ada 64 yang
Ya ditindak saja yang nakal itu.
Terus diproses izinnya.
Dicabut, di blacklist kalau orang asing.
Ya di blacklist, nggak usah masuk lagi kan.
Yang jadi masalah.
Itu kan sebetulnya.
Yang bermasalah itu kan 64.

64. Sedangkan jumlah
Jumlah perusahaan di Indonesia.
Ada 320 ribu yang tercatat.
Jumlah yang cukup besar di sini itu.
Antara perusahaan kecil sampai
Besar di luar UMKM.
Itu ada 300 ribu lebih.
Jadi bukan.
Saya mengecilkan itu. Maksud saya.
Begini loh, selama.
Selama sekian puluh tahun ini itu.
Tidak ada dispute. Kalau pengusaha.
Nakal, semua juga pasti.
Di mana sih nggak ada yang nakal?
Pengusaha ada nakal, buruh.
Ada juga yang baik, ada yang nakal.
Cuman sekarang kita tinggal menyikapi.
COVID ini bagaimana.
Kalau surat edaran itu menurut saya.
Tidak akan merubah apa pun sanksi.
Ke pengusaha. Kita juga.
Merasa nggak dibelain dengan itu.
Kalau dibelain itu suratnya tuh isinya.
Dari pemerintah itu isinya begini.
Misalkan tahun ini.
Karena pandemi, THR.
Dibebaskan. Nah, itu baru dibelain.
Pengusaha. Kalau menurut saya.
Sekarang itu tanpa
Surat edaran pun ya pasti berunding.
Nggak mungkin nggak berunding.
Nggak ada ya niatan itu.
Dari sekian puluh ribu, seratus.
Membayar THR itu sudah menjadi satu.
Kewajiban yang tiap berpuluh-puluh.
Tahun sebelumnya tiap tahun itu.
Selalu ada gitu. Dan
Dan tidak pernah ada apa ya.
Ada dispute yang mendalam.
Kita sendiri di Apindo jarang sekali.
Mendengar selama ini.
Kalau kan ributan masalah.
Ada PHK, keributan, ada.
Masalah pemogokan itu sering.
Tapi kalau THR itu boleh.
Dikata ya tadi mungkin LBH.
Karena memang dia tempat.
Pengaduan ya. Jadi saya kira.
Oke lah kita ada.
64 gitu. Cuman sekarang.
Tindakannya apa?
64 itu kan, yang penting kan itu.
Oke, Pak Haryanto, di dalam surat edaran.
Itu disebutkan bahwa.
Perundingan ataupun negosiasi bisa.
Dilakukan antara pengusaha dengan.
Juga serikat pekerja kalau memang.
Perusahaan tersebut tidak bisa membayarkan.
THR dengan catatan.
Harus melampirkan laporan keuangan.
Yang transparan yang memang menunjukkan.
Kondisi perusahaan, tapi bagaimana kemudian
Menjamin bahwa pengusaha.
Memberikan laporan yang jujur begitu. Itu yang
Dikhawatirkan oleh teman-teman dari serikat pekerja.
Melampirkan dan lain sebagainya itu.
Sebetulnya mengenai THR ini.
Itu tuh bisa dilihat. Misalkan.
Sekarang kondisi perusahaannya.
Itu masih jalan atau tidak, atau jalan.
Separuh atau jalan seperempat.
Atau tutup sama sekali.
Karyawannya sendiri kan bisa merasa.
Jadi udah pasti.
Karyawan itu sudah bekerja pasti.
Lebih dari berapa tahun di situ.
Untuk mendapatkan satu bulan THR pasti.
Sudah lebih dari satu tahun.
Dia pasti sudah punya historis gitu kan.
Kalau pekerja itu betul-betul.
Hubungan yang baik, pekerjaan.
Di situ tuh menjadi satu mata.
Pencarian yang baik pasti.
Mereka itu paling paling.
Takut itu kalau sampai perusahaannya.
Tutup atau mereka tuh ter-PHK.
Jadi kalau cuma masalah.
THR, mereka tuh pasti akan.
Bisa menerima kalau misalkan.
Atau apa. Yang penting mereka harus.
Dibayar sesuai dengan hak.
Dan kewajiban atau sesuai dengan.
PKB-nya perusahaan masing-masing.
Karena tidak semua THR itu.
Satu bulan, ada yang lebih.
Tanya ke Mbak Nining. Mbak Nining, tadi
Pak Haryanto mengatakan bahwa sebetulnya.
Untuk THR ini para.
Pekerja ini bisa menerima begitu.
Kalau melihat kondisi perusahaan daripada.
Mereka kehilangan pekerjaan. Apakah memang betul?
Faktanya seperti itu Anda dan juga teman-teman.
Serikat pekerja mau menerima.
Bisa menerima begitu?
Sampaikan, katakan gini.
Bergelut bertemu dengan.
Kaum buruh dan setiap hari.
Dan bahkan bertahun-tahun.
Kalau dikatakan tadi bahwa harus ada.
Penindakan terhadap para
Pengusaha yang tidak menjalankan.
Pembayaran tunjangan hari raya.
Kami cukup sudah banyak.
Laporan baik di dinas-dinas maupun.
Di kementerian. Bahkan sampai hari ini.
Tidak terselesaikan. Tindakan.
Yang konkret yang kita harapkan dari
Pemerintah juga tidak ada tindakan yang
Tegas terhadap para
Pengusaha yang nakal, apalagi dengan.
Surat edaran ini adalah dimanfaatkan.
Oleh para pengusaha nakal. Saya
Mau mengklarifikasi apa yang.
Disampaikan dari pihak kementerian tadi.
Bahwa katanya ini sudah dibicarakan dengan
Serikat buruh, bahkan sudah.
Kami sebagai organisasi.
Konsolidasi kami sama sekali.
Sangat kaget ketika.
Surat edaran, bahkan kita tidak tahu.
Sama sekali. Jadi kalau diklaim bahwa
Semua serikat buruh mengetahui.
Hal itu kita tidak.
Mengetahui itu ya, itu perlu.
Klarifikasi dulu karena dari pihak kementerian.
Tadi sampaikan bahwa semua serikat buruh.
Sudah diajak diskusi.
Dan diminta pendapatnya. Tentu.
Kalau apa yang
Disampaikan tadi Pak.
Haryadi bahwa buruh menembak.
Sebenarnya selama ini kan.
Kalau buruh ketika ada persoalan.
Ketika terjadi pelanggaran.
Memang mendorong bagaimana terjadinya.
Perundingan bertemu antara pihak.
Perusahaan dengan pihak serikat gitu ya.
Tapi tidak mudah.
Ketika untuk duduk bersama.
Itu jelas melakukan pelanggaran.
Gitu loh. Nah.
Ini yang kemudian terjadi, apalagi.
Dengan ada dibukanya keran.
Bisa dimanfaatkan gitu loh.
Contoh misalkan kayak model.
Surat edaran tentang pengupahan kemarin.
Banyak kok perusahaan-perusahaan yang besar.
Yang bahkan berpuluhan tahun.
Modal, bahkan bisa ekspansi modal.
Di mana-mana, tapi dengan situasi.
Kondisi hari ini menyampaikan.
Ada keputusan sepihak.
Yang harus diterima oleh.
Kaum buruh banyak misalkan.
Kayak buruh harian, kontrak, outsourcing.
Dan mereka nggak punya.
Bargaining sama sekali ketika.
Diputuskan hubungan kerjanya.
Nah, ini kan dampak dari memang.
Dalam situasi hari ini seharusnya ada.
Kaum buruh itu terjamin.
Dan juga tentang upah layak.
Yang layak, justru dalam situasi.
Hari ini buruh juga tidak terlalu.
Begitu apa ya?
Mendapatkan haknya karena selama ini.
Upahnya sudah rendah, jaminan kepastian.
Tidak ada, apalagi dengan situasi.
Seperti ini, upahnya ditekan.
Bahkan ada yang tidak dibayar.
THR-nya tidak dibayar. Bagaimana?
Kita mau bicara tentang persoalan di mana.
Perlindungan negara melalui pemerintah.
Untuk memajukan kesejahteraan umum.
Gitu loh. Justru bukan.
Kesejahteraan umum yang ada. Yang ada adalah
Bagaimana membuat kaum buruh.
Semakin dimiskinkan. Bahkan.
Banyak hari ini buruh yang
Dirumahkan juga tidak mendapatkan.
Insentif walaupun ada.
Katanya insentif apa?
Kartu prakerja dan itu kan nggak.
Bukan itu yang dibutuhkan oleh.
Kaum buruh hari ini, tapi bagaimana
Mengisi perut, membayar kontrakan untuk.
Bertahan hidup itu yang seharusnya.
Dilakukan, apalagi dengan.
Situasi seperti ini, saya meyakini.
Pasti ada perusahaan-perusahaan.
Yang memanfaatkan ya. Dan
Kita juga tahu ada juga.
Perusahaan yang menjalankan. Tapi kan.
Contoh dalam surat edaran.
Kemarin kita juga mengalami kok ada.
Beberapa basis kita dan cukup banyak.
dan kita tanya dengan serta serta lain

kemudian membuat bagaimana orang bertahan
hidup justru semakin diimpik
tentang persoalan pendapatannya
Dalam situasi seperti ini. Bukannya kemudian membuat bagaimana orang bertahan hidup.
Tanya ke Mas Arief bagaimana sebetulnya.
Relasi ataupun kedudukan.
Antara buruh dan juga pengusaha, apakah memang
Betul posisi buruh ini terhimpit.
Dan sulit untuk bisa bernegosiasi.
Posisinya dengan pengusaha kita akan.
Lanjutkan perbincangan kita usai jeda CNN.
Indonesia Newscast akan segera kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Newscast dan kita akan lanjutkan perbincangan.
Kita dengan para narasumber yang bergabung dari
Luar studio. Saya akan langsung bertanya ke Mas.
Arief. Mas Arief, tadi sebelumnya Mbak
Nining sempat mengatakan bahwa memang.
Posisi buruh ini agak sulit ketika.
Bernegosiasi dengan pengusaha.
Apalagi surat edaran itu kemudian.
Memberikan celah yang lebih besar.
Kepada pengusaha dalam.
Proses negosiasi dengan buruh. Memang.
Memang posisinya seperti itu ya Mas Arief ya?
Betul sekali, Mbak. Jadi memang.
Di Indonesia maupun di luar negeri.
Yang namanya pekerja.
Itu dengan pemberi kerja pasti.
Lebih kuat, lebih dominan.
Pemberi kerja. Itu jelas.
Dan harus dicatat bahwa.
Tidak semua perusahaan memiliki.
Dan tidak semua pekerja itu paham.
Mengenai hak hak mereka.
Yang dijamin oleh undang-undang.
Yang bisa memastikan ada dialog.
Yang setara.
Yang tulus yang akan terjadi.
Apalagi tadi catatan dari Mbak.
Bahwa apa yang bisa, siapa yang bisa menjamin.
Laporan internal keuangan itu.
Secara jujur sehingga mereka.
Tidak bisa membayar.
THR ya. Ini tidak ada.
Yang bisa menjamin. LBH Jakarta.
Itu setiap tahun, Mbak, terima.
1.200 sampai 1.400.
Itu kasus perburuhan.
PHK, terus kemudian.
Hak haknya yang tidak dibayarkan.
Dan selalu kemudian.
Itu yang terjadi. Ini menunjukkan fakta.
Bahwa memang posisi buruh itu rentan.
Untuk memperjuangkan hak-haknya.
Ketika surat edaran ini.
Muncul dan seolah-olah.
Itu berunding sendiri dengan.
Menteri Tenaga Kerja itu.
Bernegosiasi sendiri ini jelas tidak.
Seimbang, ini jelas bermasalah.
Mas Arief, Anda melihat.
Keluarnya surat edaran ini.
Adalah bentuk lobby kencang.
Pengusaha kepada pemerintah begitu?
Saya melihat bahwa.
Surat edaran ini tidak tepat.
Bertentangan dengan ketentuan yang sudah.
Diatur sendiri oleh negara.
Dan juga Permenaker nomor 6.
Tahun 2016 ini jelas.
Tidak mendukung situasi.
Krisis dan juga prihatin.
Yang dialami buruh ketika.
Pandemik hari ini. Jadi mestinya.
Memang negara ini.
Memberikan bantuan sosial.
Ketika tidak memberikan bantuan sosial.
Ya inilah dorong.
Pengusaha, ini kelompok masyarakat.
Yang memiliki kelebihan untuk.
Membantu saudara-saudaranya, teman-teman buruh ini.
Mendapatkan hak THR-nya. Ini.
Sangat membantu meskipun satu kali upah ya.
Dan saya juga sangat setuju dengan.
Apa yang disampaikan Pak Haryadi tadi.
Ada atau tidaknya SE ini.
Tentu nanti akan berunding.
Begitu kan? Jadi dengan
Begitu surat edaran ini tidak perlu.
Ya kan? Kalau memang ada atau tidak.
Sama saja. Jadi kalau saya
Menurut saya justru malah kalau ada ini.
Mudorotnya lebih besar. Karena.
Membuka ruang disalahgunakan.
Oleh pengusaha-pengusaha nakal. Mending.
Sekalian dicabut. Jadi kami.
Berpendapat posisi kami ini harusnya.
Dicabut. Selain karena alasannya.
Gini, dari sisi
Di negara hukum. Jadi ketika
Membuat peraturan yang itu bertentangan.
Dengan peraturan di atasnya itu harus.
Batal demi hukum dan harus dicabut. Tidak.
Boleh cara bernegara seperti itu. Kalau
Memang kemudian mau membuat.
Aturan yang lebih longgar ya.
Permen harus direvisi dengan permen.
Bukan dengan surat edaran. Kalau
Begitu caranya ya ini.
Tidak seimbang. Jadi prinsipnya.
Buruh saya yakin tidak.
Terhadap negosiasi, tidak.
Mungkin itu karena di.
PPHI kalau ada sengketa pasti nanti.
Semuanya. Tetapi yang jelas surat edaran.
Ini memang bermasalah dan.
Dicabut. Nah, saya ingin menyampaikan.
Ya, singkat saja Mas, singkat saja.
Halo? Iya. Seminggu ini.
Kami sudah 2 minggu ini ya, kami.
Menerima kurang lebih
Pengaduan mengenai ketenagakerjaan.
Dan di antaranya adalah PHK.
PHK itu begitu masif ya.
Data Apindo sendiri 7 juta.
Dan dari sebagian data yang kami
Terima itu adalah mengenai.
Yang tidak dibayarkan, termasuk teman-teman.
Yang kerja kontrak sudah.
Di PHK duluan sebelum.
Satu bulan menjelang PHK. Jadi.
Itu sudah ada, apalagi nanti.
Ada SE ini dampaknya akan luar biasa. Jadi.
Kami merekomendasikan untuk.
Sebaiknya surat edaran ini.
Segera kemudian dicabut. Oke, saya akan
Langsung bertanya ke Bu Dinar. Bu Dinar, tadi Mas Arief
Mengatakan bahwa lebih banyak mudaratnya.
Surat edaran ini karena memang.
Tanpa surat edaran ini proses negosiasi.
Sudah dilakukan sehingga tidak perlu.
Ada surat edaran ini dan sebaiknya.
Permennya saja, Permenaker nomor 6 tahun 2016.

Surat edaran yang bertentangan dengan permen begitu.
Dan siapa yang bisa menjamin?
Dilakukan setara antara pengusaha.
Dengan buruh, bagaimana jawaban Anda?
Sebenarnya kalau kita merubah
Permen tidak, karena permen itu.
Di mana kondisinya semua sangat.
Penumpang turun semuanya.
Jadi tidak maksudnya tidak.
Permanen, hanya untuk.
THR tahun ini. Dan pemerintah
Kalaupun saat ini ada ketidak.
Puasa itu bisa dimaklumi yang jelas.
Pemerintah itu dengan.
Kebijakan-kebijakan tersebut ingin.
Melindungi semua pihak.
Dan kebetulan memang.
Keluarnya SE ini prosesnya memang agak panjang.
Sudah berdialog dengan.
Berdialog dengan Apindo.
Dengan asosiasi.
Di mana di situ sudah ada kesepahaman.
Tripartit tiga unsur.
Jadi kalau sampai ada yang tidak.
Tidak puas atau.
Tidak menjadi tidak jujur.
Itu tadinya kan sudah dibahas bersama.
Sama sebenarnya ini. Nah, kalau kita merubah permen, permen.
Itu sudah benar bahwa wajib, itu wajib.
Hanya untuk THR tahun ini.
Yang dalam kondisi yang tidak normal.
Disepakati waktunya saja.
Tetap jumlahnya tetap harus.
Oke, Bu Dinar, singkat saja.
Terakhir bahwa serikat pekerja akan mengajukan.
Gugatan ke PT UN atas surat edaran ini.
Bagaimana kesiapan dari Kemenaker?
Kami agak menyayangkan.
Karena apa? Karena keluarnya.
Itu sudah dibahas bersama-sama.
Yang akan mengajukan kegugatan itu.
Kebetulan juga mewakili.
Di dalam KSP Target Nasional itu.
Dan sudah menandatangani.
Jadi monggo silakan saja kalau memang tidak puas yaitu.
Maklumlah tidak besar itu karena.
Kita juga melindungi semua pihak.
Jadi kalau salah satu kurang pas itu.
Ya biasa saja. Oke, terima kasih sekali Bu Dinar.
Saya akan tanya ke.
Tadi Mas Arief menyampaikan sesuatu yang
Sangat menarik bahwa siapa yang bisa.
Menjamin dialog antara pengusaha dengan
Buruh berlangsung setara karena.
Selama ini pada kenyataannya buruh.
Menjadi pihak yang selalu dirugikan dan.
Banyak menerima kekalahan.
Begitu kalau misalnya ada kasus-kasus.
Antara sengketa antara perusahaan.
Dengan buruh. Bagaimana Anda bisa menjamin
Yang tadi Anda sebutkan ada 320 ribu.
Perusahaan di Indonesia?
Tergantung dari melihatnya ya.
Kan pengusaha di Indonesia ini.
Seperti punya dosa asal.
Selalu salah terus gitu.
Melakukan apa pun salah terus gitu.
Tapi kalau dari sisi pengusaha di
Indonesia merasa bahwa.
Ya, mereka itu tidak pernah bisa.
Buruh yang seperti keadaan sekarang.
Yang demikian bebas serikatnya.
Banyak sekali satu perusahaan.
Bisa serikatnya bisa lebih dari.
Serikat pekerja.
Bagaimana kita sendiri juga.
Pusing. Jadi kalau dikatakan
Bahwa buruh itu.
Menurut saya tidak. Pengusaha.
Itu juga pusing. Kita tuh.
Posisinya juga serba salah.
Nggak pernah bisa berunding dengan
Buruh gitu. Satu, terlalu garis.
Keras, satunya kompromi.
Satunya garis tengah.
Dan rata-rata sekarang satu.
Perusahaan itu berapa serikat pekerja?
Minimal pasti ada dua atau tiga.
Situasi pandemi seperti ini.
Kita mempersoalkan hal hal seperti ini.
Itu sebetulnya sudah.
Makin membuat situasi akan makin.
Jelek. Menurut saya udah nggak konstruktif.
Karena undang-undang ketenagakerjaan.
Kita tuh udah kayak hutan rimba.
Pak Haryanto, Jadi.
Mau dikatakan apa pun sekarang.
Kenyataannya itu sudah pasti.
Dunia usaha yang sekarang itu.
Mengatakan bahwa dia sedang.
Bagus. Mungkin beberapa saja seperti.
Makanan atau obat.
Tapi itu tidak cukup mengcover.
Oke, oke. Terima kasih sekali Pak Haryanto.
Terakhir Mbak Nining tadi bahwa.
Buruh saja sebetulnya yang posisinya itu.
Kemudian dikalahkan, namun sama-sama.
Banyak juga pengusaha yang mengalami kerugian.
Dan harusnya dalam kondisi ini.
Tidak perlu banyak dipersoalkan.
Begitu karena akan memperburuk situasi. Namun.
Yang kami dengar bahwa Anda dan juga teman-teman.
Akan mengajukan gugatan ke PT UN.
Atas surat edaran ini?
Selama ini juga.
Tidak begitu banyak menuntut.
kepada pengusaha dengan pemerintah.
Justru kemudian pemerintah.
Berbagai macam kebijakan yang akhirnya.
Yang posisi kaum buruh.
Yang rentan, yang lemah.
dari sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan sampai sekarang itu
Saya cukup lama bekerja di pabrik.
Jadi saya tahu persis bagaimana.
Kalau dikatakan tadi.
Relasi yang sangat tidak imbang, terus kemudian.
Yang membuat ini.
Kisruh kan bukan dari buruh.
Tapi pemerintah sendiri yang melahirkan.
Sebuah kebijakan, saya tidak tahu.
Apakah ini memang didesak atau memang.
Yang akhirnya berdampak kepada
Kepastian buruh tadi gitu.
Nah, kalau dikatakan bahwa
Yang selalu buruh yang membuat.
Yang melahirkan regulasi kebijakan.
Itu siapa gitu loh.
Kami selama ini sering kali ketika kebijakan.
Lahir tiba-tiba sudah jadi.
Kita tahu kan kayak gitu.
Dan tidak banyak diajak.
Terus kemudian juga kalau dalam posisi.
Praktek di lapangan memang.
Faktanya begitu gitu loh.
Nah, jadi saya tidak mau hanya
Tapi saya berangkat dari realita yang ada.
Dialami oleh kaum buruh dan rakyat.
Sebaiknya memang sebenarnya.
Bagaimana pemerintah seharusnya melakukan peningkatan.
Memastikan bagaimana regulasi.
Berbagai macam kebijakan berjalan.
Dan memang surat edaran ini.
Tidak tepat dalam situasi hari ini gitu.
Memang seharusnya surat edaran ini.
Kami memang sedang melakukan konsolidasi.
Langkah langkah hukum apa yang akan dilakukan.
Karena ini bukan.
Surat edaran pertama yang memberikan.
Imbas yang begitu besar terhadap pemburu.
Surat edaran sebelumnya juga.
Surat edaran ini kembali juga dilakukan.
Kami mendesak kepada pemerintah.
Seharusnya lakukanlah kinerja pengawasan.
Bagaimana memastikan hak hak rakyat terlindungi.
Dan kemudian.
Tidak usah sering kali membuat kebijakan.
Itu yang akhirnya dirugikan kaum buruh dan rakyat Indonesia.
Oke, terima kasih sekali.
Dan juga tadi sudah bergabung.
Bu Dinar Titus Yoga Switani.
Dan Pak Haryanto dan juga Mas Arief Maulana.
Terima kasih sekali atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Dan semoga sudah ada titik temu.
Dalam waktu dekat yang bisa melindungi.
Hak dan juga kewajiban semua pihak.
Baik itu pengusaha dan juga buruh.
Sehingga tidak ada yang dirugikan.
Dalam pandemi wabah COVID-19 ini.
Dan berakhirnya larangan penerbangan.
Dan diberlakukannya pembatasan penerbangan.
Oleh pemerintah selama masa pandemi.
Disambut antusiasme masyarakat.
Di Bandara Soekarno-Hatta, Terminal 2 dan 3.
Melayani calon penumpang pesawat kami.
Segera kembali usai jeda.